Agus sudah ada nelpon?
Kamu punya nomornya?
Kan kata Bang Edi, nanti dia mau hubungin saya.
Bukan nyuruh saya menghubungi dia.
Siapa tahu dia lupa.
Biar sehat kayak emak.
Kalau nggak mau jogging.
Kamu suka latihan tinju sejak kapan?
Kalau suka mah dari dulu.
Tapi kalau latihan baru kemarin.
Persiapan buat ngajar teman saya.
Teman kamu memangnya kenapa?
Dulu saya ikut kerja sama dia.
Dia ngelola parkiran.
Saya bagian nyari orang yang mau kerja.
Jadi tukang parkir.

Saya udah bawa tujuh orang.
Bukannya dapat uang.
Malah saya dipecat.
Dia nggak pernah bilang alasannya.
Waktu mecat saya juga diem diem.
Dia nggak ngomong kalau kamu dipecat?
Awalnya dia nyuruh saya standby di rumah.
Terus dia ganti nomor HP.
Saya nunggu dia terus.
Jangan terima telepon dari saya.
Katanya saya udah dipecat.
Temen kamu ngelola parkiran di mana?
Jadi sekarang kamu gak kerja?
Lagi fokus dulu buat balas dendam.
sampai ses dura
Baru sampai setelah maghrib. Katanya kena macet di jalan.
Abis ngantar barang dari tiga tempat.
Saya udah gak sabar mau nyuci pakai mesin cuci baru.
Hati-hati, mesin cucinya baru.
Terus. Terus. Terus. Terus.
Kamu kenapa parkir di sini?
Saya memang udah biasa parkir di sini.
Udah lama sebelum ada yang datang ngeganggu, ngusir saya.
Terus saya terpaksa istirahat dulu.
Kenapa istirahat dulu? Karena takut?
Kenapa sekarang berani balik lagi?
Saya di backing saudara saya sama teman-temannya.
Saudara kamu sama teman temannya itu siapa?
Gak perlu tahu.
Tapi begitu ada gangguan lagi.
Saudara saya sama temen temennya pasti datang.
Saudara kamu sama temen temennya belum kenal saya?
Siapa pun saudara kamu.
Kamu gak akan lama ada di sini.
nggak ada yang tahu
Kok jam segini motornya udah dicuci?
Sama biar nggak keburu panas.
Roy hari ini udah mulai kerja lagi.
Dia belum ngasih tahu.
Cuma mau tahu aja.
Bapak jadi suka pengen tahu terus tentang Roy.
Dia pacar kamu.
Kamu bilang juga.
Kalau hubungan kamu sama dia serius.
Dia calon kuat.
Buat jadi menantu bapak.
Tanggung jawab Bapak buat ngurus kamu.
Jadi Bapak harus pantau dia.
Sampai Bapak putuskan.
Kok ACC? Memangnya ngajuin kredit?
Tapi buat dapat persetujuan Bapak.
Dia harus memenuhi syarat dan ketentuan yang berlaku.
Syarat dan ketentuan yang berlakunya apa?
Standar harapan calon mertua.
Gak usah kita deketin.
Agus sudah ada nelpon?
Kamu punya nomornya?
Kan kata Bang Edi, nanti dia mau hubungi.

Bukan nyuruh saya menghubungi dia.
Siapa tahu dia lupa.
Teh, buat video promonya pakai Lovina lagi.
Teteh aja yang kontak dia ya.
Kalau bisa sekalian dijadwalin buat besok.
Udah 3 kali aku telepon, gak diangkat.
Tuh kan, dia nelpon saya.
Kang Agus, saya telpon udah tiga kali nggak diangkat.
Mungkin dia lagi sibuk.
Memangnya ada apa?
Saya mau nanyain titipan dari Bang Edi.
oh ada apa
Oh.
tidak ada apa
Kapan mau dikasih ke saya?
Gak bisa sekarang.
Gak bisa, masalah administrasi.
Iya, kalau udah beres masalah administrasinya, nanti saya kasih kabar.
Iya, terima kasih.